Dasar pengkhianat! Sekarang aku akan membunuhmu.
Abikara.
Akan membantumu.
Gusti Ratu tidak apa-apa.
Aku tidak apa-apa.
Ya Allah, pukulannya benar-benar hebat.
jangan lupa like share dan subscribe ya